OSIS SMA Madania Parung Bogor menyelenggarakan seminar tentang peran keluarga untuk anak berkebutuhan khusus atau ABK pada Sabtu 4 Mei 2019.
Dengan tema Against All Odds, kegiatan ini hadir dengan semangat mengajak sesama pelajar SMA dan sederajat se-Jabodetabek.
Untuk merangkul dan memberdayakan komunitas anak berkebutuhan khusus.
Pelajar diharapkan bersama-sama mendobrak segala keterbatasan dan memudarkan garis perbedaan di antara mereka.
Seminar ini merupakan salah satu rangkaian dari kegiatan Sigma for Change yang bekerjasama dengan Unit Special Educational Needs Sekolah Madania.
Talkshow ini menghadirkan beberapa pakar dan pemerhati ABK dan pendidikan inklusi untuk memberikan penyuluhan terhadap orang tua dan pendidik ABK.
Dalam acara ini juga dipamerkan karya lukisan dan kerajinan tangan yang dibuat oleh siswa berkebutuhan khusus.
Tema tahun ini sengaja dipilih oleh Ketua OSIS Angga sebagai bentuk apresiasi dan selebrasi.
Bagi siswa berkebutuhan khusus di Madania. Benar.
Melalui acara ini sih tentunya kita yang diutamakan kebutuhan dari anak berkebutuhan khusus ya.
Kita ingin mereka berasa included, terinklusi, dan kita juga sebenarnya ingin mengajak orang-orang untuk lebih sadar terhadap mereka gitu.
Bahwa sekolah kita telah dengan berhasil gitu membuat kita belajar bersama dengan mereka dan berinteraksi, dan buktinya nggak ada masalah apa-apa gitu. Yayasan.
indonesia telah berdiri sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Menurut salah satu pendiri yayasan tersebut, Komarudin Hidayat,
Madania sudah sejak lama memberdayakan sistem inklusi untuk siswa berkebutuhan khusus.
Hal ini dilakukan agar timbul toleransi yang baik di antara anak didiknya.
Tak hanya hal kepercayaan, namun juga toleransi pada sesama mereka yang memiliki kondisi berbeda.
Ini penting sekali karena apa?
Karena sungguhnya anak-anak yang dianggap normal bisa banyak belajar dari anak yang ABK tadi.
Anak berkebutuhan khusus.
Yang anak ABK itu juga akan cepat dapat pembelajaran dengan kumpul satu kelas dengan anak yang biasa.
Yang berikutnya apa? Orang tua.
Karena di antara yang punya problem yang harus juga diajari itu orang tuanya.
Makanya di Mandania ada parenting class.
Guru-guru itu sering kumpul.
Dapat pembelajaran, kursus, diskusi.
Karena guru dan orang tua harus kolaboratif mendidik anak-anaknya.
Charity Concert atau konser amal akan menjadi acara puncak sekaligus penutup seluruh rangkaian Sigma 2019.
Pasar amal ini diperuntukkan untuk menggalang dana bagi beberapa komunitas anak berkebutuhan khusus.
Untuk mendukung program pengembangan diri mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.